Hai golfers, untuk golf tips kali ini saya akan bicara tentang menyusun golf club Anda dalam golf bag.
Kenapa penting? Mungkin ini suatu hal yang tidak terlalu diperhatikan oleh Anda para golfers.
Tapi dengan menyusun dan menempatkan golf club di tempat-tempat yang sesuai.
Ini akan membantu kita balance dalam menenteng tas kita saat berjalan menyusuri semua hole di golf club kali ini.
Nah, untuk penyusunan, pertama-tama kita akan menaruh golf club yang pendek.
Yang ukurannya tidak terlalu panjang seperti pitching wedge dan juga sand wedge.
Nah, ini cocok diletakkan di bagian kompartemen paling bawah di tas Anda.
Nah, untuk bagian tengah ini cocok untuk ditaruh golf club seperti iron yang medium length, contohnya 6, 7, dan 8.
Nah, kemudian untuk kompartemen paling atas,
Ini akan kita taruh woods dan juga driver.
Kenapa? Alasannya supaya berat dari klub ini sesuai dengan arah saat kita menenteng tas kita.
Nah, untuk wood, saya ada wood 7, wood 4, ada rescue, dan juga driver.
Ini yang kita taruh di kompartemen paling atas di tas golf kita.
Jadi, saat kita mengangkat atau menenteng tas ini,
Berat dari tas ini akan sesuai dengan tinggi dari golf club.
Paling pendek di bawah, medium length di tengah, dan wood serta putt juga di bagian atas.
Kenapa putt di atas?
Ini tugasnya kita lindungi putt kita supaya tidak bergesekan dan juga menimbulkan benturan dengan klub-klub lain.
Yang akan menyebabkan lecet di klub-klub iron yang di bawah seperti ini.
Jadi putting kita taruh.
Di bagian atas.
Dan saya pribadi suka membawa payung.
Ini untuk mengantisipasi hari yang hujan.
Jadi payung boleh kita letakkan di mana saja untuk bisa membuat pergerakan antar klub itu lebih terjaga dan tidak saling berbenturan.
Oke golfers, jadi selain menjaga keawetan peralatan golf club Anda,
Penting untuk kita bisa mengetahui di mana adanya barang-barang yang kita taruh untuk keperluan saat kita bermain di lapangan nanti.
Dan pastinya kemampuan kita menyusun golf club dalam golf bag kita juga membantu kita menjaga balance saat kita menenteng tas ini berjalan ke lapangan.
Demikian Golf Tips kali ini, sampai ketemu di episode berikutnya.